Pacar itu disayang, bukan di.
Mau bilang dipukul.
Gue gak mukul lo.
Habis orang lagi nangis juga.
Lagi sedih bukannya dihibur malah.
Yaudah ya, lo yang sabar ya.
Besok kalau ada ujian atau ulangan.
Belajar dulu.
Gue udah belajar kok.
Soal matematika itu kan.
Si Rompis masuk kamar mandi cewek.
Mau ngapain kamu masuk ke toilet perempuan?
Tadi saya lihat ini, Bu.
Makin sini kelakuan kamu semakin memburuk ya.
Sekarang juga ikut saya ke ruangan guru.
Saya juga udah minta tolong Pak Umar.
Untuk panggil tiga teman kamu yang lain.
Nanti saya bicarakan di kantor.
Tapi Bu, tadi saya lihat.
Eh, kok malah diem sih?
Ih, apaan sih lo?
Lagi sedih juga.
Gitu dong.
Sekarang lo cerita sama gue.
Nilai matematika gue, man.
Lo dapet nilai.
Kok lo malah ketawa sih?
Nggak nyangka aja seorang Wulandari gitu loh.
Gue aja seorang Roman Arbani.
Pacar itu disayang, bukan di.
Mau bilang dipukul.
Sama aja kali.
Bodoh. Habis orang lagi nangis juga, lagi sedih bukannya dihibur malah diledek.
Yaudah ya, lo yang sabar ya.
Makanya Lan, besok kalau ada ujian atau ulangan, lo belajar dulu.
Gue udah belajar kok.
Gue tahu. Soal matematika itu kan hitung-hitungan, pakai angka.
Jadi tadi itu.
jangan terlalu banyak
Tadi gue ketakutan banget sampai gue nangis karena ada kecoa di sini.
Terus akhirnya gue teriak, eh Roman muncul nolongin gue.
Makasih ya, Man. Iya.
udah gak ada ya
Udah kalau gitu gue.
Aduh, Roman Angel nomor.
Tiga. Sisi seneng banget.
Biar nanti Sisi teriak, terus nanti Yayang Roman masuk lagi.
Bisa kecoa ya.
Yaudah, selamat nyari kecoanya ya.
Gue masuk ke kelas dulu ya.
Sisi mau teriak.
Samping Devon.
Lah, lu dipanggil juga?
Kalian mau tahu kenapa kalian dipanggil ke sini?
Devon.
Harus berapa kali gue ingetin, di rumah gue ada CCTV.
Lo masih aja ngulang kesalahan lo.
Keledai yang kurang pinter aja nggak pernah masuk lubang.
Sebanyak dua kali.
Ngomong. Kurang ajar lo, Sam.
Devon, Joshua, Gavin dan Mike.
Apa yang kalian lakukan ini sama persis sama yang Bella lakukan kepada Wulandari.
Dan itu sangat merugikan.
Kenapa sih kalian ini?
Kalian ini pelajar apa preman sih?
Kalau memang kalian ini pelajar, berlakulah seperti pelajar.
Sekarang kembalikan HP dan dompet Samuel yang kamu ambil.
Ya, anak baik.
Ngapain sih ngambil dompet gue?
Kalau butuh jajan bilang aja, nggak usah diambil-ambil.
Sekarang kamu silakan kembali ke kelas, Semel.
Dan kalian berempat, saya kasih hukuman atas perbuatan kalian.
Lega juga gue.
Akhirnya Devon langsung dapet balasannya.